Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono mengatakan Partai Demokrat bakal hancur lebur bila masih berada di koalisi yang lama.
Pernyataan AHY disampaikan saat berbicara dalam acara silaturahim dan buka puasa bersama Partai Demokrat di Jakarta.
AHY mengaku bersyukur karena bergabung dan menjadi bagian dari koalisi pemenangan Pilpres 2024 Prabowo Subianto Gibran Rakabuming Raka.
Menurutnya, jika Partai Demokrat masih berada di koalisi yang lama, maka Demokrat akan hancur lebur.
Tapi kita menang dalam upaya kembali ke pemerintahan nasional dan ikut berkontribusi untuk memperjuangkan harapan rakyat.